Bro, mendingan kita main PS lagi yuk ah. Wah, yang namanya main PS. Oke, friend, let's go. Pasang.
Dong. Oke. Dasar bedegong manehna. Waktu ngambil barang ngaku-ngaku na bayar lancar. Giliran ditagih cicilan.
Ngabur-ngaburan. Bukan ngabur, Kang. Tapi saya emang lagi nengokin saudara yang sedang lahiran. Alasan manehna.
Paling pinter bikin alasan. Pokoknya mah saya teu mau tahu. Kamu kudu bayar cicilan sekarang juga. Kredit.
TV yang kamu ambil kemarin, bayar ini. Harus bayar. Pokoknya kamu mah harus bayar sekarang juga.
Bayar ini cicilan ini. Tuh orang kelihatannya nagihnya maksa. Dia kagak takut apa ya? Kalau udah masuk ke
Liang kubur, duit yang kagak halal tuh dikasih makan anaknya. Bener tuh, Bari, bener. Oh, jadi ini dari tadi ya ribut-ribut.
Berisik banget. Pasti deh ada hubungannya sama Haji Muhyiddin. Ya pan? Ngaku, ngaku. Ya, ini nggak tahu apa-apa main nyamber.
Nyamber aja nih anak lu Bari. Eh, ini urusannya laki-laki. Ngapain lu campur? Ya emang Atika serba
Tahu kali. Nih, Om Badar, masalah apa sih yang Atika kagak tahu di kampung ini, hah? Ih, ini nih yang kagak suka sama
Haji Sulam sama keluarganya keturunan-keturunannya cuma Haji Muhyiddin.
Eh Tika, lu gue bilangin sama lu. Lu ngapa jadi urusan ikut-ikutan seuzon, ah? Eh kagak baik, apalagi ini.
Puasa ah. Ntar lu ah, lidah lu tuh ah, bakalan ditusuk sama gunting, ah, dibakar sama besi yang.
Menyaleh, lu tahu? Ih, Babe, siapa juga yang suuzon? Atika itu cuma nebak aja. Eh, emangnya Haji Muhyiddin aja?
Kayak dia. Babe kok sewot banget sih? Atika kan cuma menganalisa. Kalau Babe kagak percaya, datang aja ke rumah.
Haji Muhyiddin langsung. Oh, gitu aja kok repot. Tapi gua rasa anak lu bener juga nih, Bari.
Kalau gue bilang sih mendingan kita cari tuh si Mali sama Tarmiji, Bari. Dari mereka.
Berdua kita korek tuh. Sebenarnya strategi apa sih yang mau disiapin sama Haji Muhyiddin?
bilang ngisa enggak ngasih eh forecasts kaya praten tak fitah ketrampuh siarap lalu dia dari

Tumben-tumbennya lu bari berbaik.
Sangka sama Haji Muhyiddin.
Jangan-jangan udah lu terima ya?
Biasa nanya sama dia.
Tuh enak aja.
Dar, lu jangan.
Belokin omongan gue ke situ dong.
Masalah Haji Muhyiddin tuh.
Cuman kedengkian hatinya dia.
Ame besar kepala.
Nah, biar persoalan ini cepat kelar.
Kita cari informasi aja.
Babe benar tuh. Sono.
Lah, lu gak mau ngikut nih?
Lu ketinggalan informasi masalah.
Yang menyangkut Haji Sulam ya.
Nah, gitu dong.
Ini baru.
Cari informasi yang benar. Ada-ada aja lu, udah pada tua.
Dari tadi gue liatin lo mundar mandir.
Kayak siapa belum gajian.
Ayah masih curiga nih, Be.
Kenapa Mang Ojo?
Nyuruh kita pulang.
Sewaktu keluarga si Sulam datang.
Ini pasti ada apa-apanya nih, Be.
Mang Ojo itu memang berada.
Di bawah tekanan Haji Sulam.
Kalau mantu keren tuh.
Curiga sama Haji Sulam.
Kayak kodok empang kelelep.
Kalau gue perhatiin kayak kodok.
Kalau kagak pakai curiga mencurigai.
Bukan Muhyiddin namanya.
Kagak ada rahasia.
Kenapa kita diusir?
Disuruh pulang sama Ojo.
Pasti si Ojo takut sama kedatangan Haji Sulam.
Sekarang kan Haji Sulam.
Masih bosnya si Ojo?
Hebat juga ya.
Abah itu sangat berbakat.
Disalurkannya tidak baik, Bah.
Nih, Abah tuh cocoknya jadi detektif.
Nggak jadi reserse.
Soalnya Abah bisa tahu.
Gak baik lo main sindiran sama orang tua.
Yaudah, Rum mau ke belakang dulu ya.
gue mau ke belakang dulu
Awas lu dicurigain ke rumah Haji Sulam.
Eh, kenapa pada ngetawain gue?
Mendingan kita main.
PS lagi yuk ah.
Wah, yang namanya main PS.
Dasar bedegong manehna.
Giliran ditagih cicilan, ngabur-ngaburan.
Yang sedang lahiran.
Pokoknya mah saya tak mau tahu.
Kamu kudu bayar cicilan sekarang juga.
Kredit TV yang kamu ambil kemarin.
Pokoknya kamu mah harus bayar sekarang juga.
Kelihatannya nagihnya maksa banget ya, Bar.
Ini jangan-jangan nih.
Kolektor yang mukulin Mang Ojo nih.
Gue sih yakin bener nih orangnya nih.
Kenapa lu berburuk sangka sama dia?
Sementara lo sama Haji Muhyiddin berbaik sangka.
Gimana sih lo?
Dar, dar, udah deh, dar.
Lu jangan bawel lo, kayak aki-aki kurang kaung lo. Ah.
Eh, kalau bener-bener nih.
Begitu ketangkep langsung kita sikat.
Eh, Dar, parahin, Dar.
Bener, gue pukul lagi.
Awas lu kau tangkap. Tangkap, tangkap.
Jangan lari lo.
Lu jangan lari lo.
Tangkap, tangkap, tangkap.
Eh.
Gua kagak gebukin.
Bangun kok.
Saya mau digebukin kan?
Lu debt collector yang mukulin.
Ampun, Kang. Salah saya teh.
Mau digebukin? Eh, gue bilangin sekali lagi.
Lu jangan pura-pura bloon ya.
Lu debt collector yang gebukin.
Nama saya teh Jajang, bukan.
Itu bukan nama, tapi penagih utang.
Ya, Kang, saya teh memang tukang tagih utang.
Gebukin aja nih, Bar.
Tahan, Bang. Tahan. Sabar.
Dia ini bukan debt collector.
Tapi tukang kredit.
Iya, Bang. Itu yang tukang ngeriditin.
Sampai TV sama kulkas dia yang ngereditin.
Tapi laganya dia kayak dog kolektor.
Kalau nagih utang.
Marah-marah begitu, gue jadi curiga.
Soalnya apa temen gue Mang Ojo itu.
Gara-gara sama the collector.
Dia dipukulin lo tau gak?
Kalau lagi nagih cicilan uang kreditan.
Ngomongnya kasar banget, Bang. Kayak mau ngajakin berantem.
Jadi bener, lu bukan debt collector?
Pakai buruk sangka sama orang.
Akhirnya jadi begini nih, capek kita nih.
Bari ngejar-ngejar orang ini.
Nagih kreditan lu jangan pakai.
Keras-keras segala, jangan pakai kekerasan segala.
Akhirnya gue salah sangka tuh.